Meski belum memasuki masa kampanye resmi,
Bakal Cagup dan Cawagup DKI sudah memulai kampanyenya lebih awal.
Berdasarkan jadwal KPUD DKI, masa kampanye baru dimulai.
Oktober dan berakhir 11 Februari 2020.
Saat ini KPU DKI belum resmi menetapkan pasangan calon gubernur.
Namun, Anies Baswedan sudah berdialog tentang visi dan misinya.
Untuk membangun Jakarta dengan puluhan simpatisannya Jumat siang.
Dalam paparannya, cagup usungan Partai Gerindra dan PKS ini.
Akan mengedepankan penyediaan lapangan kerja dan penataan kota yang lebih manusiawi.
Bakal calon gubernur pasangan Sandiaga Uno ini juga akan merangkul swing voter.
Dan pemilih muda untuk meraup dukungan dalam Pilkada DKI 2017 nanti.
Jangka pendek yang diutamakan satu adalah penyediaan lapangan kerja.
Yang kedua adalah pada pengaturan harga-harga agar kebutuhan pokok itu lebih terjangkau.
Yang ketiga adalah.
Perbaikan pengentasan kemiskinan, banyak sekali masyarakat miskin, itu program prioritas.